Informasi yang pertama di berita utama hari ini, sebuah bus terbakar hebat di pintu keluar tol Adiwerna, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Dari video amatir terlihat badan bus diselimuti asap pekat dan kobaran api.
Kejadian bermula saat mesin bus rusak di kilometer 284 jalur B Tol Pejagan Pemalang Jumat siang.
Bus kemudian diderek menuju pintu keluar tol Adiwerna.
Namun tiba-tiba keluar asap dari dashboard bus hingga akhirnya bus terbakar.
Beruntung tidak ada korban jiwa akibat kebakaran ini.
Informasi berikutnya, diduga lalai dan tak menguasai kendaraan, truk muatan air mineral menabrak tiga kendaraan lain di pertigaan Kertek, Wonosobo, Jawa Tengah.
Kecelakaan bermula saat truk bermuatan air mineral melaju dengan kecepatan tinggi dari arah Parakan kemudian hilang kendali.
Truk tersebut akhirnya menabrak dua sepeda motor, satu mobil bak terbuka, serta lapak dagangan yang berada di pertigaan Kertek, Wonosobo, Jawa Tengah.
Akibat kecelakaan ini, 4 orang mengalami luka dan dirawat di rumah sakit setempat.